Adu mulut warga dengan satpam ini terjadi di sentra vaksinasi booster di salah satu.
Mall kawasan Panongan, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa siang. Para peserta vaksinasi ini kesal.
Lantaran tidak kebagian jatah vaksin booster meski sudah mengantre sejak pagi. Tidak adanya
Informasi kuota vaksin booster yang disediakan membuat mereka semakin emosi. Sejumlah peserta.
Mengaku sangat kecewa gagal mendapatkan vaksin, terlebih mereka yang sudah mengambil cuti.
Kerja dengan risiko pemotongan gaji satu hari. Kan kecewa banget. Ini masalahnya saya ngambil cuti itu susah.
Banget kan, apalagi sehari itu 190.000 itu udah hilang lenyap, nggak tahu lagi tuh gimana. Terus.
Suruh besok datang lagi, suruh ambil cuti lagi. Hilang. Kalau perusahaan milik dia mah nggak apa-apa.
Pak, kita juga kan cari kerja susah. Kalau katanya nggak jadi, kuotanya habis.
Kita udah nunggu-nunggu buang waktu, ninggalin kerjaan dan lain-lain lah. Oh, ninggalin kerjaan juga ya? Iya. Ini juga posisi juga izin gitu kan.
Sejak ditetapkan sebagai syarat untuk bisa mudik lebaran, vaksinasi booster COVID-19.
Ramai diserbu warga. Tak terkecuali di sentra vaksinasi di mal yang digelar.
Polresta Tangerang dan rumah sakit swasta ini. Pihak panitia mengaku jumlah peserta
Vaksinasi melonjak hingga dua kali lipat. Itu memang sehari biasanya.
Sekitar 300 gitu, karena untuk kebijakan ini baru diumumkan juga, itu udah berasa banget.
Efeknya dari hari Senin, kemarin kita baru ngerasain hari kedua. Nah, hari Senin kemarin.
Langsung antrian sudah membludak. Rencananya sentra vaksinasi booster tahap
Dan tahap kedua yang digelar di salah satu pusat perbelanjaan ini akan beroperasi.
Hingga Sabtu 2 April mendatang. Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.